Mulut atau halitosis sering kali terjadi pada semua orang, termasuk juga Anda.
Namun bau mulut ini kadang tidak disadari oleh yang bersangkutan kecuali ada orang yang bertahu di sekitar kita.
Nah, sebenarnya bagaimana cara mengetahui Anda memiliki bau mulut atau tidak?
Cara sederhana ini bisa Anda lakukan.
Tes napas bisa dilakukan dengan berbagai cara.
Mulai mengembuskan napas melalui telapak tangan.
Bernapas melalui wadah gelas dan membauinya.
Hingga menempelkan sendok di lidah, menunggu kering, serta menciumnya.
Yang paling memungkinkan sih yang kita jilat telapak tangan sih, itu biasanya langsung kecium.
Atau ada baunya atau tidak.
Jika menimbulkan aroma yang kuat, bisa jadi terindikasi bau mulut Anda bermasalah.
Aroma mulut selalu berubah. Lakukan tes 2-3 kali.
Meski rajin menyikat gigi, bau mulut tak sedap masih saja menghampiri.
Mengapa bau mulut bisa bermasalah?
Jadi antara apakah giginya berlubang atau dia infeksi.

Jadi itu penyebabnya harus dihilangkan terlebih dahulu.
Kemudian ada kondisi-kondisi lain seperti diabetes atau sinus.
Terus kemudian xerostomia.
Itu juga bisa menyebabkan bau mulut.
Jadi, nah kita harus mencari tahu dulu nih penyebab kita bau mulut sih apa sih.
Gitu. Nah, kalau ketika kita udah tahu, ya udah kita harus hilangkan.
Berikut saya berikan tips untuk mengurangi rasa bau mulut.
Yang pertama adalah sikat gigi.
Kita harus sikat gigi 2 kali dalam sehari.
Yang pertama adalah pagi-pagi setelah kita sarapan dan malam sebelum tidur.
Yang kedua adalah membersihkan lidah.
Kadang-kadang kita suka lupa untuk membersihkan lidah.
Padahal membersihkan lidah itu sangat penting.
Nah, kita bisa membersihkan lidah itu dengan namanya tongue cleaner.
Tongue cleaner ini bisa membersihkan lidah kita daripada bakteri yang menempel pada lidah kita.
Terus kemudian jangan lupa untuk flossing. Flossing.
Itu kita lakukan secara berkala setelah menyikat gigi.
Yang ketiga, menggunakan mouthwash secara berkala.
Cuman kita harus memperhatikan mouthwash yang kita pilih.
Karena ketika kita memilih mouthwash yang beralkohol,
Itu dapat menimbulkan bau mulut yang lebih parah.
Jadi sebaiknya memilih mouthwash yang tidak beralkohol.
Yang keempat, menghindari makanan dan minuman yang dapat memperparah bau mulut.
Seperti misalnya makanan pedas.
atau makanan yang mengandung bawang.
Selain faktor internal,
Masalah eksternal penyebab bau mulut tak sedap tak boleh diabaikan.
Perhatikan minuman dan asupan makanan Anda.
Jauhi yang pedas dan menyengat.
Agar halitosis tidak semakin kronis.
Yesi Pasha, Jakarta.